Menjelang supermoon atau gerhana bulan penuh membuat gelombang pasang pun terjadi di pantai Pelabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Puluhan rumah dan juga warung yang berada di tepi pantai rusak akibat dihantam gelombang.
Sedikitnya 25 rumah dan warung mengalami rusak ringan hingga berat akibat gelombang pasang yang terjadi.
Beberapa balai-balai rumah makan tepi pantai pun rusak akibat diterjang gelombang pasang yang terus-menerus terjadi selama 15 hari ke belakang.
Akibat kejadian ini sebanyak 30 kepala keluarga terpaksa harus menutup usaha berdagang mereka di tepi pantai dan mengungsi ke rumah sanak saudara terdekat.
Hampir setiap sore, gelombang pasang selalu naik dan membesar di malam hari.
Semua warga merasa takut dan khawatir gelombang pasang akan membesar di malam hari dan menyebabkan banjir rob.
Terjadi gelombang pasang itu sudah sebulan yang lalu itu sudah ada gejala-gejalanya. Sebulan yang lalu, Cuma ya itu kadang-kadang besar, kadang-kadang kecil. Nah ini hari ini dimulai dari kemarin itu yang terbesar. heeh, heeh, yang terbesar. Dari mulai kemarin dari jam 13.00 itu sudah besar, menghantam beberapa warung juga tempat usaha, balai-balai juga ya warga sekitar kita. Mhm, mhm, mhm, mhm.
Menjelang supermoon, cuaca buruk terjadi di pantai selatan Jawa. Angin kencang disertai ombak tinggi melanda pantai Pangandaran sejak sepekan terakhir.
Selain membuat sebagian nelayan tidak melaut, angin kencang yang melanda wilayah selatan Pangandaran.
Ini juga membuat pantai kotor, sampah dari laut terbawa ke pantai akibat tingginya gelombang.
Sedikit ya, Bu. Hari kemarin sore hari jam 4 sudah juga ya, nggak sama nggak ada hotel, kalau hotel semua penuh. Tapi ya nggak seperempatnya. Jadi pada tinggal di hotel gitu ya, Bu ya?